Sementara itu Komisi Perhubungan DPR menilai pemerintah tidak siap menghadapi arus mudik Lebaran tahun ini.
Pada arus mudik pekan lalu, antrian kendaraan di gerbang tol Brebes Timur, Jawa Tengah mencapai puluhan kilometer.
Kendaraan terjebak kemacetan hingga sehari semalam dan kehabisan bahan bakar.
Anggota Komisi 5 DPR Nizar Zahro menilai kurang baiknya koordinasi antar sektor yang bertanggung jawab menangani mudik.
Mengakibatkan mudik Lebaran tahun ini terbilang lebih buruk dibandingkan tahun lalu.
Nizar mendesak Menteri Perhubungan Ignatius Jonan meminta maaf kepada pemudik.
Komisi 5 DPR juga mengusulkan agar dibentuk panitia kerja atau panja investigasi agar kejadian buruk yang menimpa pemudik tidak terulang di kemudian hari.
Pejabat negara menyampaikan seperti itu, nggak ada hubungannya orang meninggal dengan macet, tapi efeknya. Ini sudah pernyataan.
Resmi dari Kemenkes, semestinya pihak pemerintah seperti Mendagri dan Menko Polhukam menyatakan permohonan maaf kepada masyarakat pemudik. Bagaimanapun juga masyarakat pemudik itu kan juga penyumbang pajak terbesar bagi kita. Semestinya Pak Ignasius Jonan menyatakan mohon maaf kepada pemudik dan akan memberikan layanan yang lebih prima lagi untuk arus balik dan tahun-tahun berikutnya.